Menghitung hari menuju Idul Fitri 1442 Hijriah, pemerintah terus menerapkan pengetatan larangan mudik, termasuk pemerintah daerah Jawa Timur.
Menurut Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak, ada 450 penerbangan menuju Jawa Timur yang tersebar di Bandara Juanda, Abdul Rahman Saleh, Banyuwangi, Jember, Sumenep, dan Bawean.
Nah, Jawa Timur ini kita fokus 7 batas, kebanyakan dengan Jawa Tengah seperti dari Rembang sampai Wonogiri, tapi juga kita ada batas dengan Bali melalui pelabuhan Gilimanuk Tapang itu tadi.
Jadi total ini ada 7 pembatasan antar provinsi, tapi kita buat rayon sekitar 7 rayon.
Karena apa? Karena terlepas memang aglomerasi itu hanya berlaku di wilayah Surabaya, Sidoarjo, dan sebagainya ya sekitarnya.
Tetapi kita juga melakukan rayon. Nah, rayon-rayon ini bertujuan untuk bisa melakukan pembatasan antar kabupaten dengan kabupaten lain.
Kita akan tetap membatasi mobilitas. Bisa saja jalan protokol disekat dan sebagainya dengan tujuan mengurangi mobilitas masyarakat.
Tapi untuk layanan transportasi publik yang sifatnya untuk mendorong kelancaran orang kerja, logistik, itu tetap harus berjalan terutama di dalam wilayah aglomerasi.